Pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan Jawa Barat sepakat mewajibkan penumpang yang hendak naik KRL.
Untuk menunjukkan surat tugas resmi dari instansi tempat mereka bekerja.
Kebijakan ini diambil dalam rapat pimpinan daerah Rapimda DKI Jabar Jumat 8 Mei lalu.
Selain itu, hanya orang yang bekerja di 8 sektor yang bisa beroperasi di masa PSBB.
Yaitu sektor kesehatan, makanan dan minuman, logistik, energi, komunikasi,
Keuangan dan perbankan, sembako, dan industri strategis.
Kebijakan ini pun menuai pendapat beragam dari masyarakat. Kayaknya sih ribet ya, kan banyak juga yang nggak kerja. Kalau yang naik KRL kan bukan pekerja semua. Maksudnya ribet lah, soalnya kan kertas itu, kertas Pak, kena air sedikit aja udah basah.
Sementara itu, Minggu sore, Kepala Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Leonardo mendatangi langsung Terminal Pulo Gebang, Jakarta Timur.
Doni melakukan pengecekan secara langsung persyaratan para calon penumpang.
Sebelumnya, Kepala Regu Terminal Pulau Gebang Mujib Tamrin menegaskan.
Setiap penumpang yang hendak melakukan perjalanan harus membawa surat pengantar dari RT RW atau instansi terkait.
Yang melampirkan kota tujuan serta alasan keberangkatan.
Setiap penumpang dan sopir bus juga harus dinyatakan sehat sebelum berangkat.
Satu, ya, tidak boleh mudik. Ya, mudik dilarang, titik.
Kita lebaran secara virtual saja.
Dan kita tentunya harus mengikuti instruksi yang telah dikeluarkan oleh pemerintah, oleh Presiden.
Untuk patuh kepada protokol kesehatan.
Hingga Minggu sore, BNPB mencatat hanya 3 bus yang diberangkatkan melalui Terminal Pulo Gebang.
Dengan tujuan Jawa Tengah dengan total jumlah penumpang 9 penumpang.
Setelah Kementerian Perhubungan membuka transportasi di masa pandemi.
COVID-19 yang sempat ditutup.
Bandara Juanda Surabaya hari Minggu membuka 6 penerbangan menuju ke Jakarta.
Balikpapan, Banjarmasin, dan Pontianak.
Selain itu, di bandara tetap dilakukan pemeriksaan.
Di antaranya harus dalam kondisi sehat yang dibuktikan dengan hasil rapid test dan PCR yang negatif.
Surat sehat dari Dinas Kesehatan.
Serta surat tugas dari instansi atau perusahaan tempat kerja calon penumpang.
Dari data PT Angkasa Pura I Surabaya,
Tercatat setiap penerbangan hanya berisikan 5 sampai 8.